Presiden Joko Widodo menemui perkumpulan komunitas kreatif Kota Bandung, Bandung Creative City Forum atau BCCF.
Presiden Jokowi berjanji pemerintah akan mendukung pengembangan ekonomi kreatif di tanah air dengan regulasi yang mendorong kemajuan sektor ekonomi itu.
Presiden Jokowi berdialog dengan para pegiat ekonomi kreatif muda di Sipol Space Braga, Bandung pada Sabtu malam.
Menurut Presiden Jokowi, pengembangan ekonomi digital membutuhkan kesiapan ekosistem.
Antara lain perangkat aturan hukum yang tidak menghambat pengembangan ekonomi kreatif.
Jokowi juga menyebut Kota Bandung sebagai pusat industri kreatif atau creative hub paling siap di Indonesia.
Ide-ide baru, memunculkan gagasan-gagasan baru, memunculkan program-program baru dari anak-anak muda.
Saya selalu menyampaikan ke menteri, jangan buat aturan yang aneh-aneh, yang berkaitan dengan digital economy, yang berkaitan dengan industri kreatif.